Dalam rekaman kamera pengawas milik warga ini memperlihatkan pengemudi ojek online yang terkena hipnotes di kawasan Grogol Petamburan, Jakarta Barat.
Dari rekaman CCTV, diketahui pelaku hipnotis ini adalah sang penumpangnya.
Dan setelah sampai di lokasi, pelaku yang sempat turun kembali untuk meminjam sepeda motor korban.
Dalam keadaan linglung, korban pun menyetujui dan motor pun dibawa kabur oleh pelaku.
Menurut keterangan saksi, pelaku minta diantar dari Cengkareng menuju ke Grogol Petamburan tanpa menggunakan aplikasi ojek online.
Kepolisian Polsek Tanjung Duren kini sedang memburu pelaku hipnotis tersebut.